Senator DPD yang juga mantan Wakil Ketua DPR RI MPR AM Fatwa meninggal dunia akibat penyakit liver stadium 4.
Jenazah AM Fatwa dibawa dari Rumah Sakit MMC ke gedung DPR RI untuk prosesi penghormatan terakhir sebelum dimakamkan.
Jenazah AM Fatwa tiba di gedung DPR pukul 10.30 dan langsung disambut oleh pimpinan lembaga tinggi negara.
Proses penghormatan terakhir dipimpin oleh Ketua DPD RI Osman Sabta Odang dan dihadiri Ketua MPR Zulkifli Hasan serta Wakil Ketua DPR Agus Hermanto.
Setelah prosesi penghormatan terakhir, jenazah AM Fatwa akan dibawa ke rumah duka sebelum dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Ketua DPD Osman Sabta mengakui dunia politik kehilangan sosok berpengaruh.
Perjuangan AM Fatwa akan terus dikenang.
Karena sosoknya yang konsisten memperjuangkan idealismenya.